Udah dinas di sini lagi, Bos?
Kalau saya tetap bebas tugas.
Saya harus ke rumah Kang Bahar.
Ada rapat tingkat tinggi.
Bukan. Istri Kang Bahar sakit.
Dia sudah lama sakit, hampir 1 tahun.
Makanya hampir 1 tahun juga Kang Bahar tidak turun ke jalan.
Jadi kamu berangkat?
Perasaan kamu di mana ya?
Kinarsi sama Kirani sudah papi telepon, sudah papi paksa untuk pulang.
Kalau kamu mau pergi.
Mami itu lagi kondisinya buruk.
Kemarin kan kita bawa ke rumah sakit.
Dirawat, tapi mami kan nggak mau dirawat.
Kamu jadi mau pergi?
Kinanti punya tanggung jawab.
Telepon atasan kamu.
Kamu nggak bisa pergi.
Selamat pagi, Pak.
Sudah papi telpon.
Kok mau pulang?
Jadi ke Jakarta.
Dia bilang mau pulang dulu sebentar, ada urusan keluarga.
Saya kurang tahu, Bos.
Si Gobang tahu kamu ke sini.
Kalau dia telepon? Aneh, saya telepon HP-nya mati.
Handphone sengaja saya matiin.
Ada tugas buat kamu yang lain nggak boleh tahu, termasuk Muslihat, apalagi Kang Bahar.
Udah dinas di sini lagi, Bos.
Kamu suka kalau saya tetap bebas tugas?
Saya harus ke rumah Kang Bahar.
Istri Kang Bahar sakit. Saya mau ke sana.
Dia sudah lama sakit, hampir 1 tahun.
Makanya hampir 1 tahun juga Kang Bahar tidak turun ke jalan.
Ngapain di sana?
Itu perempuan yang barusan lewat, perasaan kenal.
Katanya kamu cuti mau ikut seleksi Porda.
Emangnya di Porda ada adu panco?
Enggak. Padahal saya udah ganti nama dari Iwan Setiawan jadi Iwan Tison.
Ya udah, sekarang saya pergi dulu.
Saya pergi dulu.
Sudah siang kayak gini, kita belum dapat penghasilan.
Operasi lagi biar bisa makan siang.
Mau dipesenin apa sama Imas?
Es telemon apa ya?
Es teh dikasih lemon.
Mudah mudahan dia punya wawasan lebih luas daripada kamu.
Imas, satu lagi.
Es teh manis juga.
es teh manis juga
Lemon, es teh dikasih jeruk lemon.
Jeruk lemonnya nggak ada.
Maaf, jeruk lemonnya nggak ada.
Kalau jeruk nipis ada?
Kalau jeruk nipis banyak.
Dimasukkan ke dalam satu gelas.
Terus ditambah air teh sama es.
10 jeruk nipis.
Nggak takut asem?
Saya pernah dikeroyok sama 20 orang.
Diciduk sama polisi terus dikurung.
Takut sama Asem.
Jeruk nipisnya 10.
10? Nggak kebanyakan?
Orangnya minta segitu.
Enggak, orangnya pemberani.
Cukup nggak jeruk nipisnya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Cukup, malah sisa satu.
Gak usah disisain.
Masukin aja semuanya.
Ih, Imas aja yang bikin udah merasa asem.
Udah, buatin aja.